Seorang prajurit TNI Angkatan Darat yang bertugas dalam misi pasukan perdamaian di Kongo, Afrika.
Dikabarkan gugur dalam tugasnya.
Selain itu, seorang prajurit lainnya dikabarkan luka-luka.
Menurut informasi yang beredar, insiden tersebut terjadi saat Satgas Kompi Zeni.
Kontingen Garuda 20Q tengah dalam perjalanan kembali ke markasnya usai bertugas.
Di tengah perjalanan, konvoi diserang oleh milisi yang diduga tergabung dalam pasukan Aliansi Demokratik.
Akibat serangan itu, Serma Rama Wahyudi gugur, sementara rekannya Pratu Muhammad Syafi'i mengalami luka-luka.
TNI Angkatan Darat sendiri saat ini meminta pihak terkait menginvestigasi kasus ini.
Ini diperlukan untuk melakukan evaluasi terhadap pasukan yang digelar di sana.
Namun yang pasti, TNI Angkatan Darat akan memastikan almarhum dan keluarganya mendapatkan hak-haknya.
Kalau santunan, kalau pengurusan jelas dari Mabes TNI, Mas.
Karena memang ini kan operasi.
Mereka yang menggelar, mereka yang merencanakan, kemudian menyiapkan, menganggarkan untuk mereka.
Nah, kami tetapi juga proaktif.
Artinya kita sudah berhubungan dengan keluarganya, dengan satuannya.
Kita menyiapkan semaksimal mungkin.